Dan DPR berharap RKUHP rampung tahun ini. Sementara itu, pihak Aliansi Nasional Reformasi
Pemerintah lokal kan dia ada tujuan untuk mendukung seniman di daerahnya dan di sekitarnya.
Kayaknya tertarik juga nih, kayaknya basket kalau misalkan aku terusin di Sukabumi kayaknya kurang gimana gitu.